Hingga hari Kamis secara umum rekapitulasi surat suara secara manual.
KPU Bali yakin rekapitulasi akan selesai sesuai jadwal.
Komisioner KPU Bali, Gede John Darmawan mengatakan,
Pemungutan suara ulang di wilayah KPU Bali tidak akan mengganggu.
Rekapitulasi suara secara manual yang tengah berlangsung.
Rekapitulasi di dua kecamatan di Buleleng bahkan telah selesai.
KPU Bali yakin perhitungan manual ini akan selesai sebelum batas waktu 4 Mei nanti.
Jadi sudah ada dua kecamatan yang sudah melakukan proses penyelesaian rekapitulasi di kecamatan.
Karena dari 10 desa dia sudah mengerjakan 5 desa, ada yang 6 desa.
Nah, kendala-kendalanya adalah karena memang banyaknya varian surat suara.
Ada kita 5 jenis surat suara yang daftar isiannya, lampiran C1-nya itu juga harus kita cek satu persatu.
Kadangkala dalam proses pengisian lampiran, karena ini bekerjanya malam, lelah KPPS.
Kadang-kadang terjadi proses kesalahan penulisan.
Dan ini yang kita sandingkan dengan C1 berhologram yang kami keluarkan yang
Yang otentiknya yang kami keluarkan dari dalam kota.
Dan jika memang terjadi proses perbedaan lagi, kita akan mengeluarkan proses di C1 planonya.
Rekapitulasi suara di tingkat nasional semestinya bisa dimulai hari ini.
Namun diundur karena kabarnya data belum terkumpul.
Di sisi lain, tuduhan pemilu curang belum berkurang.
Temuan kecurangan pun sudah dirangkum oleh beberapa temuan kasus.
Dirangkum oleh beberapa LSM pemantau pemilu.
Suara yang terkawal dan rekapitulasi bisa berjalan transparan.
Bergabung malam hari ini di studio, Pak Ilham Saputra, Komisioner KPU Republik Indonesia.
mas ferry selamat malam
selamat malam assalamualaikum
Terima kasih sudah hadir.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Dan juga ada Mas Ferry Junaidi, Mas Ferry Ketua Kode Inisiatif LSM yang tergabung dalam Koalisi Masyarakat Sipil.
Yang mengawasi jalannya pemilu.
Mas Ferry, selamat malam.
Terima kasih sudah hadir.
Saya akan membuka ini dengan data yang Mas Ferry bagi kepada kami.
Jadi sudah menemukan ada
Temuan ya, kurang lebih Mas Ferry ya?
Itu dilihat dari C1-nya saja ya yang di lapangan ya?
Ya, kalau yang melihat C1 saja itu ada.
Itu dilihat dari awal C1 masuk di situng KPU.
Terus kami kemudian ada beberapa koalisi.
Jadi kami membuat crisis center.
Nah, crisis center itu bekerja mulai sebelum proses pemungutan suara sampai sekarang.
Dan sekarang kita difokuskan di soal rekapitulasi.
Salah satunya adalah.
Crisis centernya terima.
Laporan saja atau juga investigasi sendiri dengan orang-orang di lapangan?
Kita ada tim pemantau yang kemudian turun ke lapangan untuk kemudian memantau.
Jadi ada beberapa lembaga yang kemudian tergabung.
Jadi ada yang mengkhususkan seperti KIPP dan JPPR.
Mereka mengkhususkan memantau di proses rekapitulasi.
Mereka datang dalam proses rekap dengan pemantau yang ada tersebar di 15 provinsi.
Tapi selain itu juga kalau kami di kode inisiatif.
Kami ke bagian mengolah data dan memantau medianya.
Ada satu lagi.
Mata Rakyat Indonesia yang memang dia menyiapkan ada 20 orang tim.
Yang mencoba untuk menginput cross check di Sidalihnya.
Apakah dalam proses penginputan, apakah peletakan input datanya benar atau tidak.
Ada inputan tapi kemudian tidak ada datanya dan sebagainya, itu di cross check satu persatu.
Nah, ini memang baru temuan awal ya.
Temuan awal sejak proses rekapitulasi Sidalih sudah mulai di launching.
Sampai kemudian kemarin tanggal.
Ini ada beberapa varian-varian temuan yang kemudian dilakukan.
Tapi ini akan terus berjalan begitu.
Tapi memang dari data yang kemudian muncul dari 680 itu.
Ada beberapa varian.
Oke, mungkin penjelasan variannya bisa nanti.
Kita sekarang akan bergabung dengan rekan kami ada sudah berada di gedung KPU Pusat di Jakarta.
Mila, selamat malam.
Bisa gambarkan kepada kami dulu.
Perkembangan rekapitulasi.
Ya, selamat malam Putri.
Betul, sampai dengan hari ini.
Tepatnya sekitar pukul 19.15 seperti kita lihat di belakang saya.
Putri, ini ada pie chart yang selalu diupdate setiap waktunya atau setiap jamnya.
Sampai dengan malam hari ini data masih tidak terlalu berbeda jauh ya.
Artinya kalau kita melihat porsi dari kedua pasangan calon ini, pasangan nomor urut 1 Joko Widodo.
Nah, total suara dari TPS yang sudah terkumpul dalam metode situng KPU ini.
Ada sekitar 280 ribu TPS.
Dari total 813 ribu TPS yang kemudian tersebar di seluruh tanah air, Putri.
Dan bicara proses rekapitulasi ini tentu saja masih akan terus berjalan.
Tapi ada hal yang menarik yang hari ini kemudian menjadi sorotan kita bersama, Putri, bahwa
Tadi siang sejumlah sekjen partai politik yang menjadi pendukung dari pasangan presiden.
Dari pasangan nomor urut 2 ini datang ke KPU.
Ada 5 orang sekjen, di antaranya ada dari Partai Gerindra, ada Ahmad Muzani.
Kemudian dari Partai Demokrat ada Hinca Panjaitan, kemudian dari PKS ada Mustafa Kamal.
Kemudian dari Partai Berkarya ada Priyo Budi Santoso, kemudian dari PAN ada Edi Suparno.
Yang datang menemui komisioner KPU untuk mengungkapkan beberapa kegelisahan.
Di antaranya yang pertama adalah soal ditemukannya banyak kesalahan input data ke dalam metode situng.
Kemudian juga berkaitan dengan banyaknya petugas KPPS yang juga meninggal dunia dan juga sakit.
Di sisi lain juga sejumlah sekjen dari partai politik ini juga menuntut KPU untuk bisa bekerja secara profesional.
Juga transparan selama proses rekapitulasi suara yang akan berlangsung sampai dengan tanggal 22 Mei 2019. Putri.
Mila, sebenarnya seperti apa sih suasana pertemuan tadi kalau misalnya Anda bisa gambarkan kepada kami?
Karena sebelumnya kan sepertinya ada tuduhan yang keras sekali kepada KPU.
Tadi pada saat kelima sekjen ini tiba di gedung KPU, memang suasananya bisa dikatakan tidak berlangsung.
Tidak terlihat panas begitu ya, atau tidak ada tensi hangat begitu ya.
Dan seperti kita ketahui bersama,
Bahwa pertemuan yang dilakukan oleh Sekjen Partai Politik dan juga Komisioner KPU ini berlangsung secara tertutup begitu ya.
Dan memang seperti tadi disampaikan bahwa yang tadi disampaikan dalam konferensi pers tidak secara detail.
Kemudian menjelaskan poin-poin apa saja yang kemudian menjadi kegelisahan dari para sekjen partai politik ini.
Tapi yang menjadi highlight hanya mereka kemudian mengungkapkan sejumlah permasalahan atau kekisruhan.
Dalam proses rekapitulasi suara yang terjadi sampai dengan hari ini.
Dan sekaligus melihat.
Bagaimana mekanisme penghitungan suara atau rekapitulasi suara di KPU.
Tadi juga sempat melihat bisa dikatakan tur lah begitu ya.
Kepada ruangan server.
Di mana bisa melihat sendiri bagaimana proses rekapitulasi suara yang dilakukan oleh internal dari KPU.
Putri, sampai dengan hari ini,
Sudah ada 105 kesalahan entry data yang kemudian bisa teridentifikasi.
Dari 105 kesalahan ini,
Memang terakhir diupdate memang pada Rabu malam.
Sebanyak 26 ini merupakan laporan dari masyarakat.
Kemudian sebanyak 79 ini merupakan monitoring dari internal teman-teman KPU.
Jadi dari 105 kemudian laporan kesalahan entry data yang masuk dalam metode situng ini,

Ada sekitar 41 yang sampai saat ini juga masih dalam proses perbaikan.
Di sisi lain juga kita tahu bahwa sepanjang kemudian proses perhitungan suara.
Sampai dengan hari ini tahapannya juga masih berlangsung di tingkat kecamatan.
Kita masih akan menunggu selama beberapa pekan ke depan.
Tapi seperti kita ketahui bersama,
Ada duka yang juga menyelimuti suasana demokrasi kita.
Bahwa sampai dengan kemarin malam.
Sebanyak 144 petugas KPPS meninggal dunia di seluruh wilayah Indonesia.
Kemudian sebanyak 883 petugas KPPS juga sakit akibat kelelahan.
Dan kalau kita lihat proporsinya Putri ya.
Dari 144 petugas KPPS yang kemudian meninggal dunia.
Memang kebanyakan kalau yang saya highlight ini memang dari Jawa Barat dan juga Jawa Timur.
Oke, baik. Miladia Rahma, terima kasih informasinya dari Gedung KPU Jakarta.
Ya, saya ke Mas Ferry lagi sedikit.
Mas Ferry, sebelum kita jeda, ini tadi sudah disampaikan.
Secara garis besar 680 ya.
Ini yang soal situng tadi saja.
Tadi sudah sempat disinggung oleh rekan kami Mila.
Yang kemudian sudah diketahui secara mandiri dan kemudian sudah dirawat.
Itu sebenarnya bagaimana sih, Mas, mekanismenya untuk situng?
Bukan situng, untuk mengetahui hal itu.
Yang dilakukan oleh koalisi masyarakat sipil?
Jadi yang teman-teman di Mata Rakyat Indonesia ini.
Mereka lihat satu-satu ya, download satu-satu.
Jadi setelah di-download mereka cek beberapa hal.
Misalnya satu, apakah hasil yang di dalam C1 itu sama dengan inputan yang dilakukan oleh KPU.
Itu yang mungkin selama ini orang ribut di media sosial begitu.
Tapi sebenarnya bukan hanya itu saja.
Kami mau menyampaikan begini.
Semuanya 680, tapi itu dari jumlah 270 ribu. Begitu.
Memang ada temuan-temuan.
Tapi memang tidak semasif yang kemudian kita dengar di media sosial.
Sepertinya ini begitu masif dan itu terstruktur, ada perubahan dan sebagainya.
Tetapi memang ada kesalahan.
Tentu dengan jumlah yang begitu banyak.
Tidak bisa dilepaskan dari kesalahan kesalahan itu.
Salah satunya adalah soal misalnya C1 yang salah input.
Kalau di temuan teman-teman itu sampai tanggal 21 itu memang ada
Tapi kemudian begitu di cross check ulang.
Itu data itu sudah diperbaiki oleh KPU.
Di tanggal terakhir tanggal 24 kemarin.
Itu diperbaiki ada 16 memang.
Kemudian data yang kemudian sudah di.
Tinggal 16 yang kemudian masih ada kesalahan.
Nah, akan tetapi dengan 16 yang kesalahan input itu.
Juga di temuan kami.
Tidak seluruhnya kemudian menunjukkan.
Itu menunjukkan beberapa catatan misalnya.
Ada yang 01 diuntungkan.
Ada yang 02 diuntungkan.
Ada yang dalam input itu.
Kedua dua capres tidak diuntungkan juga begitu.
Jadi menurut kami memang kalau dari data ini.
Menunjukkan secara acak saja bahwa kesalahan kesalahan itu memang ada begitu.
Ada juga misalnya temuan.
Mungkin yang ini tidak muncul di publik ya.
Inputnya ada, itu ada 150.
Tapi C1 nya tidak ada di dalam form itu.
Nah, ini yang kemudian menjadi pertanyaan.
Nanti saya sudah berjanji ke beliau.
Di mana ini daerahnya nanti tabel Excelnya tentu kami akan kirimkan ke KPU gitu.
Sebagai bahan perbaikan lah.
Tapi menarik juga kemudian pada saat ramai-ramai soal situng.
Kemudian KPU kan sudah meminta.
Ayolah ingatkan kepada kami.
Jangan melebar di luar gitu.
Itu kekhawatirannya apa sebenarnya?
Bukan melebar keluar sebetulnya.
Di media sosial kan kemudian.
Jadi gini, maksud saya adalah.
Tapi kemudian lapor kepada kami agar kemudian bisa kami perbaiki.
Karena sekali lagi situng ini adalah upaya kami untuk memberikan informasi kepada masyarakat.
Hasil pemilu dua ribu.
Kemudian kedua adalah.
Bagian dari institusi kami yang transparan gitu loh.
Kalau sekarang kemudian masyarakat bisa melihat situng.
Saya bisa melihat CSR.
Itu karena situng. Kalau
Kalau tidak bagaimana caranya?
Walaupun kemudian memang dalam.
Di kelurahan-kelurahan sekarang ini selama beberapa hari ditampilkan.
Tampilkan beberapa hasil C1 di setiap level pemilihan.
Orang kemudian bisa melihat C1.
Langsung di download di server KPU.
Tinggal nyari gitu.
Itu kan bagian dari transparansi kami.
Dan kemudian sekali lagi.
Situng ini tidak digunakan.
Sebagai hasil resmi dari hasil pemilu 2019.
Nah, itu dia.
Masalahnya masih ada persepsi.
Nah itu dia makanya.
Yang digunakan adalah rekapitulasi berjenjang yang secara manual.
Tapi sekali lagi kita tidak menutup mata.
Bahwa ada kesalahan input data dari petugas kami.
Mungkin tadi pertanyaan kenapa belum ada C1-nya. Itu.
Itu ada beberapa refresh.
Semacam reverse system sebetulnya.
Jadi di situ tidak muncul.
dia akan segera muncul lagi itu nanti
Nanti saya akan jelaskan soal itu.
Ini adalah transparansi dari KPU.
Jadi masyarakat silakan lihat.
Kalau dalam hitungan kami saat ini tadi.
catatan kami sudah satu ratus delapan belas

Oke, baik, sudah 118. 118 yang kemudian juga sudah kita perbaiki.
Kita sekarang jeda dulu.
Nanti setelah jeda kita bahas.
Bagaimana sekarang untuk memastikan suara yang sudah terkumpul?
Suara masyarakat Indonesia itu terkawal dengan baik.
Transparansi sudah ditunjukkan.
Tapi memastikan itu berjalan terus.
Tetap di CNN Indonesia Prime News.
Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Sekarang ini ada data juga.
Data yang general.
yang tadi tujuh ratus delapan
Yang dikumpulkan oleh teman-teman Koalisi Masyarakat Sipil.
Mungkin bisa ditayangkan di Plasma C.
Ada soal C1 tertukar.
C1 salah input.
Tidak ada C1.
Kemudian C1 tidak jelas.
Oh, ini laporan pantauan media.
Ini laporan pantauan media.
Ini bagaimana ini membacanya, Mas Ferry?
Ya, jadi kami monitoring media.
Saya kira itu aja.
Dari Mata Rakyat dan Kode Inisiatif ya.
Ada kurang lebih 15 media nasional.
Yang kemudian kita pantau.
Jadi apa problem yang kemudian muncul di dalam proses rekapitulasi.
Nah, ini pemberitaannya kira-kira menyoal soal ini ya.
Rata-rata sih memang problemnya adalah soal C1.
Nggak ada C1-nya, tertukar, perubahan hasil.
Dan sebagainya itu yang banyak.
Tiga memang.
Ya memang pemberitaan.
Pemberitaannya muncul.
Ini hanya ini yang pemantauan media.
Pemantauan media ya.
Yang paling banyak sebenarnya yang temuan menurut saya gini.
yang c satu tertukar ya
Tertukar itu bagaimana sih sebenarnya, Mas Ferry?
Kan paling banyak tuh ada 218 temuan ya kalau tidak salah.
Sebenarnya mereka di dalam form itu salah input.
Yang harusnya misalnya untuk presiden ada legislatifnya, ada ini.
Jadi koreksi kita sebenarnya bukan hanya di soal hasil.
Karena menurut kami bukan hanya soal hasil.
Tapi bagaimana kemudian rapih proses pendokumentasian itu bisa dilakukan secara rapih.
Data ini kan penting sebenarnya.
Bagi pemilih untuk berpartisipasi mengawal proses rekapitulasi yang sekarang sedang berlangsung di tingkat kecamatan begitu.
Nah, tujuannya kan sejak awal begitu memang.
C1 ini di scan, terus kemudian ada situng yang dibangun oleh KPU.
Supaya kita kita bisa mengawal proses rekapitulasi secara berjenjang.
Karena kalau tidak ada scan C1.
Jangankan publik, caleg pun kadang-kadang mereka nggak punya.
Secara lengkap mereka punya data.
Sehingga kalau misalnya ada perubahan hasil di dalam proses rekapitulasi.
Karena modusnya misalnya jual beli suara.
Penggelembungan pengebosan suara.
Ngambil suara partai.
Beli suara teman sendiri.
Nah, modus-modus itu sangat mungkin.
Tapi catatan kami.
Itu tidak terjadi.
Itu terjadinya justru di tingkatan para caleg dan juga para parpol gitu kan?
Kalau misalnya hal seperti itu.
Hal hal seperti itu yang paling riskan terjadi justru di pemilu legislatif.
Saya tidak.
Tidak begitu mengkhawatirkan sebenarnya soal hasil pemilu presiden.
Karena semua mata tertuju untuk melihat.
Dan kan cuma dua calon presiden saja dan itu tidak cukup rumit.
Sehingga perubahan perubahan sedikit di dalam proses rekapitulasi.
Itu akan sangat kentara.
Kalau legislatif dengan jumlah partai yang begitu banyak.
Caleg begitu banyak.
Ini yang menurut saya memang akan banyak persoalan.
Karena semua mata tertuju ke pilpres.
Tapi yang rumit di legislatifnya.
Justru tidak terpantau.
Sudah ditemukan tidak temuan temuan mungkin kesalahan input untuk legislatif?
Yang paling clear adalah kasus Surabaya saya pikir.
Nah, kasus Surabaya itu kan juga menunjukkan bahwa proses rekapitulasi.
Dalam tanda petik ada permainan di dalam proses rekapitulasi itu sendiri.
Ini kasus yang mengemuka pada saat ini.
Sebenarnya di dalam pemilu pemilu yang lalu juga cukup banyak model model seperti ini.
Modusnya kan rata rata mereka akan mengambil suara partai politik.
Nah, itu nggak boleh tuh.
Dalam artian paling aman adalah ini tidak boleh ya.
Maksudnya yang saya jelaskan adalah modus yang sering terjadi.
Dan ini modus ilegal.
Tapi sering digunakan. Tapi sering digunakan.
Misalnya begini, mereka akan mengambil suara partai politik untuk yang bersangkutan.
Atau juga mengambil suara caleg yang memang tidak memungkinkan untuk mendapatkan kursi.
Sehingga dengan modus modus seperti ini.
Tidak ada komplain dari pihak yang lainnya begitu.
Tapi kalau sudah lintas partai, proses manipulasinya.
Memungkinkan itu lintas partai ya?
Kasus Surabaya yang hari ini muncul menurut saya.
Itu salah satu catatan penting bahwa proses rekap di legislatif ini paling krusial dan harus diawasi menurut saya.
Tapi artinya sekarang bagaimanapun kan ini soal trust ya.
Mas Ilham menjaga trust dan di sini semua mata tertuju kepada KPU dan juga Bawaslu.
Sejak awal kemudian sudah semua menunjuk ke KPU bahwa ada kecurangan.
Situng yang boleh diperbaiki, tapi kemudian entah di twist atau apa.
Jadi kesannya oh itu aja salah.
Jadi gimana sekarang bisa memastikan ini trustnya tetap terjaga?
Ya, kita sudah memastikan lah, di rekap kecamatan, di rekap kabupaten nanti.
Misalnya gini, di rekap kecamatan itu kan C1 yang walaupun pengisiannya salah itu bisa dirubah.
Bisa dirubah dimasukkan ke dalam formulir DA1.
Karena memang ditemukan, dihitung ulang atau apa pun namanya.
ternyata memang ada kesalahan dalam penulisan c satu
Itu bisa diubah dalam rekapitulasi manual di setiap.
Kecamatan, dan kemudian di situ ada Panwascam.
Di situ ada petugas kami, anggota PPK yang melakukan rekapitulasi.
Ada saksi, ya.
Dan ada pemantau seperti Pak Ferry ini.
Sebetulnya itu bisa apa tidak mungkin apa.
Possibility-nya untuk terjadi kecurangan itu kecil seharusnya, gitu kan.
Nah, saya udah ingatkan sekali lagi kepada aparat kami bahwa.
Jangan pernah melakukan kecurangan.
Jangan pernah kompromi terhadap upaya-upaya manipulasi dan pelanggaran peraturan perundang-undangan gitu.
Nah, sampai saat ini saya tidak, harusnya kemudian jika ada temuan-temuan seperti itu.
Panwascam bisa merekomendasi.
Misalnya saja penghitungan ulang ya di level kecamatan misalnya saja.
Nah, saat ini ada beberapa daerah yang sudah sampai level kabupaten dan.
Tidak menemukan persoalan yang seperti itu.
Seperti yang disampaikan oleh Ferry.
Kan kalaupun ditemukan ya silakan dilaporkan kepada Bawaslu.
Nah, Bawaslu sendiri kan menerima laporan sampai saat ini baru.
Nggak sampai puluhan ribu kan, baru seribu berapa ribuan gitu kan.
Nah, jika dibandingkan dengan jumlah TPS yang kita punya misalnya saja.
Walaupun itu kecurangan ya, tetap kecurangan.
tetap itu terjadi
ya dilakukan tindakan
Ya di.
Dilakukan tindakan, dilakukan tindakan.
dan jika kemudian dilaporkan ke tps ya itu bisa jadi kesalahan
Kemudian dilaporkan ke Bawaslu dan dilaporkan diteruskan kepada Gakumdu gitu kan.
Kita tidak menutup mata bahwa ada penyelenggara kami yang nakal.
Misalnya saja di Sumenep, ada yang digerebek, kemudian ada suara-suara yang sudah dicoblos terlebih dahulu.
Itu kita ganti semua, silakan dilaporkan ke Bawaslu, dibawa ke Gakumdu dan bisa dipidana.
Nah, itu direkomendasi pemungutan suara ulang.
Nah, pemungutan suara ulang sampai saat ini ada 7.000, ada sekitar 700-an sekian, ya.
Masih berlangsung ya?
Kemudian ada yang lanjutan.
Ada yang susulan.
Susulan kebanyakan sudah mulai dilaksanakan dan sudah mulai selesai.
Nah, jadi saya kira dalam rekapitulasi manual ini baik partai atau saksi-saksi partai, panwas dan pemantau pemilu harus kemudian memastikan bahwa betul di situ ada kecurangan gitu loh.
Dan laporkan ke pihak yang ke Bawaslu.
Jangan kemudian memviralkan, kemudian tidak tahu harus ke mana, dibilang ada curang. Gitu.
Artinya kanal-kanal untuk menyelesaikan pelanggaran-pelanggaran ini sudah diatur dalam peraturan perundang-undangan.
Lakukan sesuai dengan peraturan undang undangan.
KPU pun menerima laporan kecurangan tentu saja harus dengan prosedur.
Benar bahwa itu ada kecurangan.
Nah, sampai saat ini kan yang dilaporkan kepada kita, bisa dilaporkan kepada Bawaslu misalnya saja, mana buktinya, come on, di mana kecurangannya gitu.
Nah, banyak orang yang kemudian tidak bisa melihat.
Soal situng misalnya saja.
Tadi Ferry bilang bahwa dari sekian.
Ternyata hanya 16 yang belum diperbaiki misalnya.
Sekarang kita sudah memperbaiki 71 dari 108.
Yang lainnya masih ongoing, masih proses.
Jadi itu kita lakukan terus.
Jadi sekali lagi KPU bekerja secara transparan, mencoba bekerja untuk transparan.
Tapi jangan kemudian kesalahan-kesalahan itu dibuat seakan-akan itu kesengajaan.
Kalau hitungan saya cuma ada 118 kesalahan yang kemudian 71 sedang kita perbaiki.
Sudah kita perbaiki.
Sisanya masih kita perbaiki terus.
Jadi sekali lagi, situng ini bukan instrumen untuk kemudian digunakan sebagai hasil resmi.
Pemungutan suara atau pemilu 2019.
Betul C1-nya resmi.
Tetapi ada mekanisme juga rekapitulasi yang berjenjang secara manual.
Yang kemudian C1 itu dianggap salah atau tidak benar, itu bisa kemudian dituangkan dalam formulir di kecamatan untuk dirubah sampai begitu seterusnya sampai KPU RI nanti.
Oke, baik. Menarik.
Perhitungan tingkat nasional saja belum mulai ini, tapi sudah ada kemudian wacana untuk kemudian mengevaluasi pemilu serentak.
Nanti kita bahas sedikit, tetap bersama kami.
Anda bergabung bersama kami masih di CNN Indonesia Prime News.
Kita masih membahas soal
Apa saja sih kesulitan, rekapitulasi, tantangan, dan juga yang utama sekali yang sejak awal kita bahas ini adalah ada trust issue.
Mas Ferry di sini kemudian bersama teman-teman sudah berusaha menjembatani agar trust issue berkurang ya.
Mas Ferry, dengan data-data yang secara independen dikumpulkan.
Tapi kita kembali deh soal data-data itu, kemudian kembali soal C1.
Apakah betul ada menguntungkan hanya salah satu pihak saja?
Jadi temuannya memang ini acak ya, data yang acak.
Jadi kalau mau melihat dari 270 ribu itu hanya temuannya yang tadi kita sebutkan 180 sudah diperbaiki.
Dan soal keuntungannya siapa ya memang tidak menunjukkan pola tertentu menguntungkan 01 saja.
Ini yang data yang bisa dilihat menurut saya sih.
Jadi kalau dari ini 11 data ya.
Dari 16 itu kami coba tampilkan ada 11.
Dari 11 itu memang ada sekitar berapa tuh ya?
Dua yang menguntungkan.
Dua.
Misalnya model Kendal.
Nah, Kendal itu ada 01, 133 dan 02.
Tapi kemudian dalam inputan KPU 133 untuk 01 dan 854 untuk 02.
Begitu juga di TPS 7 Cilowong, Kota Serang, Banten.
Nah, itu juga menunjukkan pola yang sama.
Di C1 inputnya 57 untuk 01.
Sedangkan untuk
dia dari satu ratus delapan puluh empat menjadi tujuh ratus delapan puluh empat
Tapi kalau misalnya ini dilihat oleh.
Duanya cuma dua, sisanya nguntungin 01.
Ya, datanya mengatakan begitu.
Saya tidak punya preferensi khusus apakah ini akan menguntungkan 01 atau 02.
Tapi ini data hasil reviewnya kira kira seperti ini.
Prinsipnya adalah kalau dari yang kami review sebenarnya polanya nggak kelihatan pola-pola tertentu.
Bahwa ini memang menguntungkan kandidat tertentu, tidak.
Bahkan misalnya di TPS 17 Kabupaten Oku ini.
Kedua-dua calon pasangan presiden.
Itu dirugikan juga dari inputan yang dilakukan oleh kpu.
satu ratus lima puluh dua jadi satu ratus sepuluh empat puluh satu jadi lima belas
Dan ini kan sebenarnya begini.
Kalaupun misalnya anggap saja KPU mau bermain.
Saya tidak mau bela KPU, tidak.
Tapi kalaupun anggap saja KPU mau memainkan data di dalam situng.
Karena penetapan nasional secara resmi itu bukan dari data ini.
Bukan dari situ.
Tapi dari rekapitulasi secara berjenjang.
Jadi pada prinsipnya sebegini.
KPU juga tidak perlu resah.
Dengan banyaknya viral dan sebagainya.
Terus kemudian orang mencerca KPU.
Menurut saya ini adalah salah satu keberhasilan KPU.
Mendorong publik untuk kemudian perhatian terhadap data yang kemudian di upload.
Nah, itu catatan penting sebenarnya.
Karena dengan data itu sebenarnya.
Kami, publik, pemilih semuanya.
Justru bisa melihat apakah rekapitulasi secara berjenjang itu benar atau tidak.
Kalau kita mau bicara soal trust.
Soal bagaimana mengendalikan proses rekapitulasi secara berjenjang.
Pak Ilham cuma bertujuh orang.
Bagaimana mengendalikan seluruh jajaran di kecamatan, di TPS.
Salah satunya adalah dengan membuka data ini.
Kalau data ini dibuka.
Artinya publik akan mengetahui.
Bagaimana posisi perolehan suara masing masing calon presiden.
Masing masing partai politik.
Sehingga ketika rekap di TPS, rekap di kecamatan ada bahan.
Bagi publik, bahkan bagi caleg untuk kemudian menggunakan data ini.
Supaya rekapitulasinya dilakukan secara benar.
Kami boleh menyayangkan.
Data yang diupload Pak Ilham ini baru 270 ribu.
Dan itu pun baru presiden.
Menurut kami yang paling krusial sekarang itu.
Dan kami menunggu nunggu sebenarnya.
Apa kendalanya sebenarnya, Pak Ilham?
Nah, itu Pak Ilham yang harus jawab.
Ini kan yang banyak yang belum masuk nih daerah Indonesia Timur, Mbak.
Jaringan kita waduh naik turun terus gitu.
Mereka juga komplain gitu selalu.
Jaringan bermasalah lagi nih Pak, gitu kan.
Nah, ini menjadi soal memang sekali lagi.
Ini persoalan klasik lah.
Pengalaman 2014 juga demikian.
Kalau kita lihat di data parlemen ya.
Nah, itu terus akan kita pantau terus.
Memastikan bahwa proses scan sekarang terus berlanjut.
Kalau kita lihat proses hitungnya itu kan masih bertambah terus.
Nah, jadi sekali lagi saya ingin mengatakan bahwa.
Kita akan mengoreksi.
Apa pun kemudian yang dilaporkan kepada hotline pengaduan kita.
Tapi sekarang baru 30 yang kita terima.
Sementara sisanya yang kita temukan itu adalah hasil monitoring dari tim KPU sendiri.
Jadi KPU tidak berdiam diri.
Bahwa memang ketika ada kesalahan.
Kita tahu itu ada kesalahan.
Sehingga kita unlock terlebih dahulu.
Kita minta teman-teman kabupaten kota untuk memperbaiki.
Nah, jadi sekali lagi bahwa.
Masyarakat juga tidak perlu resah.
Bahwa kita terbuka dengan proses.
Tapi udah nggak perlu resah lah ya.
Tadi kan udah ada yang nengok-nengok server kan?
Kita soal server bukan ini.
Tapi server juga kemudian ada isu server di Singapura misalnya.
Kita buktikan kemarin dengan Prof Mahfud 02.
Tadi sekjennya datang semua.
Kita buka juga ada di Indonesia.
Dan ini adalah server yang terbaru.
Kemudian proses hitung ini akan terus kita pantau terus-menerus.
Ya, insya Allah.
Sambil kemudian proses rekapitulasi di kecamatan juga nanti DA DA-nya itu akan masuk juga.
Nah, jadi tidak ada yang kita tutup-tutupi.
Nah, tapi sekali lagi saya ingin kemudian teman-teman atau pemirsa.
Jangan fokus hanya di situng.
Karena hasil resmi yang nanti akan kita gunakan adalah di rekap berjenjang.
Nah, ini harus dipantau.
Harus dilaporkan juga jika ada pelanggaran-pelanggaran yang dilakukan oleh.
Entah itu partai politik.
Entah itu penyelenggara pemilu.
Silahkan laporkan kepada Bawaslu.
Dan itu yang betul-betul harus dikawal betul-betul dari tingkat bawah sampai atas ya.
Tidak hanya melihat dari situng saja yang sudah puas begitu ya.
Dan kesalahan-kesalahan itu belum tentu kemudian dilakukan oleh petugas kami di tingkat kecamatan atau di kabupaten dan sebagainya.
Ada juga kemudian rekomendasi Panwaslu juga yang membuat ada PSU.
Petugas kami di KPPS sudah mengatakan bahwa orang yang tidak ber-KTP.
Dia sebagai pemilik khusus tapi tidak punya KTP domisili di tempat itu.
Di TPS tersebut.
Dia tidak boleh memilih.
Tetapi ada kemudian PTPS yang mengatakan itu boleh.
Karena dalam undang-undang mengatakan rekomendasi atau usulan dari pengawas di tingkat TPS itu harus dipatuhi.
Maka petugas kami patuhi.
Tetapi akhirnya kemudian di PSU lagi oleh rekomendasi oleh Bawaslu.
Nah, ini kan juga hal hal yang perlu kita perhatikan sekali lagi.
Bahwa pemilu ini tidak hanya kemudian melihat KPU ansih sebagai penyelenggara.
Tetapi juga harus dilihat beberapa faktor.
Seperti misalnya saja ada.
Ada pasangan calon presiden wakil presiden.
Ada stakeholder pemilu lain.
Nah, ini yang kemudian sama-sama mari kita menyukseskan pemilu ini dengan berpartisipasi.
Mengadukan jika ada kecurangan.
Mengadukan soal situng tadi.
Jadi tentu saja ini kita akan menerima dengan baik dan akan segera mengoreksinya.
Melihat kompleksitasnya Mas Ferry sekarang.
Sudah ada kemudian wacana untuk mengevaluasi pemilu serentak.
Apakah itu juga dilihat sebagai sesuatu hal yang mungkin perlu dievaluasi?
Melihat kerumitan proses.
Melihat kabar duka yang begitu besar di penyelenggara di tingkat bawah.
Tentu ada banyak evaluasi yang harus dilakukan. Saya.
Jadi perdebatannya bukan hanya soal.
Termasuk misalnya memisahkan.
Jadi satu perubahan itu bisa terkait dengan perubahan sistemnya.
Tapi saya bukan kemudian ini ya menolak keserentakan.
Tapi model keserentakannya yang harus kemudian didiskusikan ulang.
Karena model keserentakan yang sekarang ini dengan lima kotak itu sebenarnya keserentakan yang tidak diharapkan.
Karena kami dulu mendorong sebenarnya.
Keserentakan itu ada beberapa model.
Model keserentakan nasional dan daerah.
Nasional bisa memilih presiden, DPR, DPD.
Daerah, DPRD kabupaten kota, provinsi, gubernur, bupati.
Jadi ada empat suara begitu.
Jadi model model begini ini menjadi salah satu model.
Jadi ada banyak modal sebenarnya yang nanti bisa didorong.
Tapi tentu kita belum bisa menentukan sekarang.
Ada banyak beberapa evaluasi yang nanti akan dilakukan.
Nah, yang perlu dirubah adalah kemudian, misalnya tadi Ferry mengatakan bahwa ada pemilu lokal untuk DPR RI, DPRD provinsi, DPRD kota, dan pilkada.
Sekarang kan untuk DPR pemilihan legislatif itu berbeda dengan pilkada.
Rezimnya berbeda menurut undang-undang kan begitu.
Undang undangnya juga berbeda.
Kemudian putusan MK yang mengatakan harus serentak gitu ya.
Putusan MK di tahun 2013 juga kemudian harus dirubah juga.
Undang-undangnya dirubah dan regulasinya dirubah.
KPU tentu saja akan memberikan masukan masukan terkait dengan penyelenggaran pemilu 2019 ini.
Misalnya saja petugas kami yang kelelahan.
Sudah banyak korban yang meninggal dunia.
Nah, ini buat kami adalah tragedi gitu.
Terkait dengan penyelenggaraan pemilu 2019 yang rumit dan complicated.
Kemudian undang undangnya juga harus segera di.
Revisi kalau kita menginginkan pemilu yang lebih baik.
Kita cuma 1,5 tahun loh. Undang-undang itu baru selesai Agustus.
Maka ketika nanti yang terpilih siapa pun nanti dia, baik itu DPR-nya dan presidennya.
Dia harus memikirkan bahwa undang-undang ini harus jauh-jauh hari dipastikan.
Kemudian formatnya seperti apa, sistemnya seperti apa.
Sehingga berasal dari atau kemudian based on dari.
Masukan-masukan dari masyarakat sipil dan juga dari penyelenggara pemilu.
Jadi memang tidak cukup hanya soal perubahan sistem.
Dan selama ini setiap perubahan undang-undang kita hanya berbicara sistem.
Isu isu krusial soal sistem pemilihan mau proporsional terbuka atau tidak dan sebagainya.
Tapi ada problem-problem manajerial, soal teknis penyelenggaraan.
Kita bisa mengevaluasi, saya kasih satu contoh saja.
dulu empat kotak suara itu dilakukan proses pemilihan dan rekap itu pada hari yang sama
Itu dilakukan proses pemilihan dan rekap itu pada hari yang sama.
Tapi begitu kotaknya jadi lima, surat suaranya lima, tetap juga kan?
Hanya satu hari.
Di soal sisi sisi teknis penyelenggaraan pemilu di dalam pembahasan undang undang.
Nggak pernah kemudian.
Pembahasan secara detail.
Oke, baik. Kita lihat sekarang nanti seperti apa.
Jalannya ini berarti rekap tingkat nasional 4 Mei berarti ya?
Pak Ilham ya?
Ya, kita startnya bisa dari 4.
Oke, terima kasih.
Mas Ferry sudah bergabung malam hari ini.
Terima kasih banyak.
Sudah sibuk tapi bisa mampir ke sini kabur sebentar.
Dan kami akan kembali tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.